Kayak gitu tampaknya, jadi boleh. Iya kan? Ya mungkin karena memang kelihatannya.
Mana nggak ada, kamu dari tadi Sakti, lihat Sakti, kamu berhalusinasi, kamu mimpi ya.
Kalau cewek idaman kamu, si Talita itu,
Sekarang kamu mau apa? Kali ini Yudit pasti benar. Dia nggak mungkin bohong.
Terus aku harus gimana sekarang? Kamu mau culik dia? Kamu mau paksa dia nikah sama kamu? Atau kamu mau
Bawa kabur dia dari pesta pertunangannya?
Atau mau bunuh Raka?
Satria. Eh, Mama cantik banget hari ini.
Mulai deh, mulai lagi, ha? Kamu nanti ikut mama ya.
Ih, mau ke mana, Ma? Kan Mama udah pernah bilang mau jodohin kamu.
Aduh, males banget. Aku ada urusan penting, Ma. Ya, Ma ya.
Urusan apa lagi? Nggak bisa, kamu harus ikut Mama. Mama kan udah pernah bilang sama kamu dan kamu oke.
Ya udah mah dibatalin aja sih, susah amat.
Enak aja dibatalin. Emang gampang apa ngaturin schedule orang?
Oh, ada ketinggalan barang, mah. Ada ketinggalan barang penting banget. Sebentar, Ma ya, sebentar.
Apa ngeles apa lagi sih?
Sekarang si Satria itu lagi deket sama siapa sih? Pacarnya gitu loh. Pacarnya siapa?
Waduh, aku nggak tahu, Bu. Den Satria juga nggak pernah bilang.
Saya pulangin lagi kamu ke kampung halaman kamu baru tahu loh, di Cicaheum sana kamu.
Mau ngangon sapi lagi di sana? Enggak, Bu, enggak. Bener kok, Bu, aku nggak pernah bohong. Agung jujur.
Oke. Tadinya saya mau kasih bonus sama kamu.
Sebentar, Bu. Sebentar.
Agung nggak tahu, Bu. Tapi Agung pernah disuruh sama Den Satria nganter tanaman ke rumah di daerah selatan, Bu.
Terus Agung juga pernah disuruh nyari tukang kebun gitu, disuruh nganter ke rumah itu, Bu.
Di mana tepatnya, Gung? Di mana?
Aduh, Bu, Agung jadi nggak enak nanti sama Den Satria.
Lebih dahsyat kan?
Tapi Ibu janji ya, jangan bilang-bilang sama Den Satria. Agung kan nggak enak, Bu.
Itu sih gampang ya. Tapi ini juga setelah urusannya selesai semua. Oke?
Bu, yang mana, Bu? Yang mana?
Tuh, ini rumahnya.
Itu yang ditaksir sama si Satria.
Ibu, tapi itu tukang ojek langganan saya.
Bukan, itu anak saya satu-satunya.
Salah lihat mungkin ya.
Kok mirip banget ya sama yang waktu itu aku ketemu.
Yang cewek kampung itu bener-bener bener.
Nah, kalau yang ini siapa nih, Gung?
Nih, yang rambutnya panjang nih.
Tahu juga, Bu.
Kalau yang ini sih bisa jadi nih.
Mukanya agak bonafitan dikit.
Kalau yang itu sih.
Anaknya temennya si bapak kalau yang itu.
Kayaknya yang ini nih yang ditaksir sama Satria nih.
Aku setuju banget kalau yang ini.
Udah rumahnya gede.
Majikan atau pembantu, Gung?
Pakai sendal jepit lagi.
Yaudah deh, jalan aja, Pak.

Kan yang ini kan?
Kalau misalkan pink basi kali ya.
Biru-biru laut gitu yang.
Atau putih kerahnya kayak saya pengen segitiga turun sini.
Kalau putih gimana ya, putih?
Non, non, non, non. Sakti kan lo, sakti loh, Non. Itu.
Siapa namanya?
Sakti. Iya, Mas Sakti itu loh.
Itu non tadi di depan, Non.
Gak ada apa-apa, I.
Tadi beneran sakti loh, Non.
Atau apa? Atau kemas-masan?
Lagi keren banget ya.
Kayak gitu tampaknya, jadi boleh.
Ya mungkin karena memang kelihatannya.
Tadi saya ngeliat Sakti lagi loh, Non.
Nggak ada, kamu dari tadi.
Kamu berhalusinasi, kamu mimpi ya.
Tapi masa sih Ayah bohongin aku?
Jadi ke arah sana itu loh, Non.
Masa sih ya?
Aduh, kalau beneran ada dia.
Aku udah lama banget nggak ketemu sama dia, terus tiba-tiba dia masa muncul lagi ngikutin kayak gini.
Aduh, Non. Kalau itu sih Non nggak perlu khawatir, kan ada saya.
Nggak akan ada yang berani nyentuh Non, benar Non?
Serius ya, kamu tau gak sih?
Aja tuh ya, dia itu tuh orangnya tuh emang misterius.
Jadi nakutin, ntar tiba-tiba muncul, terus tiba-tiba kayak gitu, misterius banget deh.
Aduh, Nek. Nggak cocok, Nek.
Ya soal warna sih gampang, tapi kalau pakai begini hebat, keren, ganteng.
Ganti ininya deh, ganti ininya deh.
Sampai sini aja nih tugas lo.
Nungguin ayah kan kalau ada penumpang ada alasan.
Gua ke sini nih. Nah, kebetulan ayah.
Aku butuh bantuan kamu.
Bentar ya.
Mana lu? Abis nemenin Nontalita.
Lo gak sedih apa?
Enggak, aku udah ikhlas kok.
Kalau menurut gua lo nggak usah sedih lagi ya.
Perempuan kayak lo.
Itu berhak dapat laki-laki yang jauh lebih baik daripada Raka.
Lo tuh berhak dapet yang jauh lebih baik.
Tenang aja, nanti juga ada.
Makasih ya, Sat.